Saya kenal Sisil juga ketika bergabung dengan salah satu paduan suara begitu kan.
Mereka yang belajar hukum pidana.
Ahad Isnin belum ada ya, masih pakai nama kuno itu di.
Diajarin basket, itu bener-bener nggak pakai sepatu basket, belum tahu sepatu basket itu kayak apa.
Ketika anak curhat tentang mental health-nya.
Iya.
Dan kita sudah lihat di media sosial maupun tadi.
Itu kewenangan daerah sepenuhnya.
Karena kita tidak boleh egois, kita tidak boleh menyamaratakan tentang apa yang kita suka kepada orang lain.